Dan kini kita beralih ke dunia politik.
Bara hubungan Jokowi dan PDIP kian memanas.
PDIP menyebut bahwa Jokowi dan anaknya.
Gibran Rakabuming Raka bukan lagi kader PDIP.
Apakah ini sudah menjadi titik akhir cerita antara Jokowi dengan PDIP?
Lalu bagaimana nasib dan karir politik Jokowi usai tak lagi dianggap oleh PDI Perjuangan?
Lewat Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun.
Komarudin memastikan bahwa Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden terpilih.
Gibran Rakabuming Raka bukan lagi kader PDIP.
Ia menyebut bahwa sikap politik Jokowi, anak dan menantu Jokowi sudah menjelaskan.
Kalau keluarga Jokowi hanyalah bagian dari masa lalu PDIP.
Komarudin juga menegaskan bahwa Jokowi tak perlu mengembalikan kartu tanda anggota.
Karena sudah menjadi bagian dari masa lalu.
Masuk statusnya sebagai kader, Pak.
Saya sudah bilang sejak diambil putusan itu diulang-ulang.
Karena tadi kan sempat dibilang yang soal cawe-cawe presiden.
Berarti ini sudah melenceng dari partai gitu ya?
Orang sudah di sebelah sana, bagaimana mau bilang bagian masih dari PDI Perjuangan?
Sementara itu, Presiden Joko Widodo menanggapi dengan santai.
Soal statusnya yang disebut bukanlah lagi menjadi kader PDI Perjuangan.
Ia enggan menanggapi lebih jauh pernyataan-pernyataan dari PDIP.
Tak jauh berbeda dengan sang ayah, wakil presiden terpilih.
Tak mempermasalahkan dengan pernyataan pimpinan PDIP itu.
Saat PDI Perjuangan menegaskan posisi Jokowi dan Gibran.
Bukan lagi bagian dari keluarga PDIP.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto justru mengatakan
Kalau Presiden Joko Widodo dan cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka ini.
Sudah masuk ke dalam keluarga besar.
Airlangga mengatakan Jokowi dekat dengan Golkar.
Sementara Gibran merupakan sosok yang direkomendasikan Golkar.
Tak hanya Golkar yang membuka diri untuk Jokowi dan juga Gibran.
PAN ini juga menyebut hal serupa.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menegaskan.
Bahwa Jokowi dan Gibran tak perlu repot-repot mencari partai.
Karena sudah menjadi keluarga PAN.
Di sini, Partai Amanat Nasional siap menjadi rumah untuk keduanya.
Setelah tak jadi bagian dari PDIP lagi.
Saudara, efek tak akurnya hubungan PDIP dengan Jokowi.
Juga berdampak dengan koalisi Prabowo Gibran.
Dikala sejumlah partai seperti PKB dan Nasdem.
PDIP tampaknya memilih tetap berdiri sebagai oposisi.
Perjuangan Hasto Kristianto partainya.
Ini akan menunggu kebijakan dari Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.